Memasuki ruangan mini berukuran 3 x 3 meter di Jalan Sri Endah, Kota Bandung.
Anda berasa bernostalgia kembali ke zaman 90-an.
Puluhan konsol mainan yang berjaya di setiap eranya berjejer memenuhi setiap sudut ruangan.
Marwan sang kolektor mulai mengoleksi beragam jenis konsol sejak 4 tahun lalu.
Marwan tak hanya sekedar mengoleksi konsolnya, tapi juga software permainannya.
Ia kerap berburu koleksinya melalui internet dan pasar loak.
Baik di dalam negeri hingga ke luar negeri.
Dulu memang nggak kesampaian untuk beli.
Sekarang karena memang udah kerja bisa menghasilkan uang.
Jadi saya istilahnya balas dendam masa kecil saya.
Yang nggak bisa dulu tuh ngebeli konsol.
Konsol retro kayak gini gitu. Berbagai macam sih, kayak mungkin yang terkenal di Indonesia.
Kayak Atari, Sega, Nintendo, dan lain-lain lah kayak gitu.
Walau jadul, koleksi game konsol milik Marwan ini hampir semuanya berfungsi dengan baik dan masih bisa dimainkan.
Diakui oleh Marwan, untuk hobinya ini ia memang harus mengeluarkan
Kocek yang tidak sedikit, tapi ia juga berhasil meraup cuan dari kegemarannya ini.
Jika ia memiliki lebih dari satu jenis konsol ataupun permainan, ia akan menjualnya.
Salah satu koleksi yang ia miliki bahkan pernah dijual hingga 12 juta rupiah.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.